Yang juga menjadi sorotan di Kompas Petang, Saudara, polemik.
Rancangan peraturan pemerintah yang mengatur TNI Polri bisa isi jabatan sipil terus bergulir.
Rancangan aturan ini dikhawatirkan membangkitkan kembali dwifungsi militer yang dicabut pasca reformasi.
Kita perlu tegas bahwa di luar itu memang sebaiknya urusan sipil diserahkan kepada teman-teman sipil.
Yang tidak kalah baiknya dengan teman-teman TNI Polri.
Itulah pernyataan yang disampaikan anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PKS, Mardani Alisera,
Saat rapat kerja DPR bersama dengan Kementerian Pan-RB di Senayan, Jakarta.
Bertolak dari amanat reformasi, Mardani mengkritisi soal rancangan peraturan pemerintah.
Yang mengatur TNI Polri bisa mengisi jabatan ASN.
Menpan RB Abdullah Azwar Anas menegaskan,
RPP yang saat ini tengah disusun masih selaras.
Dengan PP nomor 11 tahun 2000.
2017 yang membedakan hanya ada aturan resiprokal.
Dalam waktu dekat, Menpan RB akan bertemu dengan Panglima TNI dan Kapolri.
Membahas jabatan yang mungkin bisa diisi ASN.
Terkait dengan TNI Polri masih selaras dengan PP 11.
Di mana TNI ada batasan untuk menempati posisi di ASN.
Itu bisa ditempatkan di jabatan tertentu dan di instansi pusat tertentu.
Cuman yang sekarang adalah ASN boleh menempati di posisi di TNI Polri secara resiprokal.
Nanti akan kita rinci kembali termasuk juga beberapa usulan-usulan baru di dalam RPP yang akan kita selesaikan.
Dalam waktu dekat kami akan bertemu dengan Pak Kapolri dan Panglima TNI.
Untuk jabatan-jabatan mana yang memungkinkan ASN bisa ada di situ.
Tidak mungkin semua jabatan bisa ditempati oleh ASN.
Organisasi masyarakat sipil Kontras menilai.
RPP yang tengah digodok Kemenpan RB mengingkari amanat reformasi.
Kontras melihat upaya tersebut sebagai jalan bagi TNI Polri.
Memiliki peran dalam pembentukan kebijakan politik.
TNI Polri aktif bisa menempati jabatan sipil dan sebaliknya.
Kami melihat ini sebagai sebuah bentuk penyangkalan dan juga pengingkaran terhadap amanat reformasi.
Dan juga amanat untuk kemudian menciptakan tatanan demokrasi yang baik di Indonesia.
Upaya ini kemudian dapat dimaknai sebagai sebuah jalan untuk memberikan keleluasaan politik.
Kepada otoritas pertahanan keamanan, dalam hal ini TNI Polri.
Sebagai sebuah institusi yang punya peran dalam konteks pembentukan kebijakan politik di negara.
Di tengah banyak.
di negara ini juga ada banyak yang mengatakan bahwa tni polri bisa isi jualan
Jabatan ASN dan dikhawatirkan mengembalikan dwi fungsi militer seperti era Orde Baru.
Kemenpan RB menargetkan rancangan peraturan pemerintah ini dilaporkan ke Presiden pada pertengahan April.
Dan ditargetkan rampung pada akhir April 2022.